Boleh nih. Bonus peluru kan?
Pastinya, pasti bonus peluru.
Ya ampun, Bu.
Put, serem banget, Put, mukanya, Put.
Serem.
Aku mau lepas ya.
Udah.
Mendingan lo pasrah aja.
Kalau muka lo tuh emang kayak pizza.
Ini.
Ayo.
Aduh.
Aduh, jangan dibuka, Linda.
Voucher makan gratis dan sepuasnya.
kek gak badan

Kalau udah harus pakai jilbab ya.
Oh, atau besok kita belanja lagi aja.
Kamu ada keinginan berjilbab nggak setelah ngeliat kita bertiga?
Enggak, tetap enggak.
Eh, Put, gue ini tuh atlet.
Mana ada atlet yang pakai jilbab.
Ke mana-mana tuh bawa senjata.
Masa iya gue ngejar-ngejar penjahat?
Terus pakai jilbab. Yang ada.
Bukannya dibilang prajurit intel.
Gue malah disangka ibu-ibu lagi ngejar mikrolet.
Ini nih ketahuan banget.
Kamu tuh nggak pernah update berita atau nggak di internet.
Sekarang tuh udah banyak banget lagi atlet yang pakai jilbab.
Ada Tahmina Kohistani dari Afghanistan.
Terus Nada Kamil, pemanah dari Mesir.
Keren-keren banget loh mereka semua.
Bentar aku googling lagi ya.
Ini prajurit intel dan perang yang pakai jilbab.
Keren-keren banget kan mereka.
Lo tuh mereka gagah, berwibawa.
Dan misterius banget gitu kesannya.
Sebentar aku cari lagi.
Nah, kalau yang ini itu politikus dunia yang berjilbab.
Mereka semua tuh otaknya pinter-pinter banget loh.
Mereka aja udah sadar sekarang.
Kalau jilbab itu banyak banget manfaatnya buat muslimah.
Masa sih, masa sih, coba lihat.
Makanya kalau baca berita itu.
Jangan baca olahraganya aja.
Kan pinteran gue jadinya.
Sekarang tuh semua profesi udah bisa kali pakai jilbab.
Mereka semua tuh udah sadar.
Kalau jilbab itu nggak ada ngaruhnya.
Buat aktivitas sehari-hari.
Jadi perenang aja bisa, apalagi jadi astronot.
Sekarang itu yang paling penting iman.
Akhlak, hati, sama ini.
Tuh, Ibu Hajah Aisyah Putri udah ceramah.
Mau nggak? Mumpung masih di mall nih.
Pokoknya gue tetap gak mau.
Udah deh, mendingan sekarang gue ke toko sport aja.
Soalnya gue mau nyari sepatu basket baru.
Yang lama udah soak.
Ih, udah kita tunggu sini aja ya.
Nah, ini kan mirip papan lo yang patah.
Mending lo pilih yang ini deh.
lebih keren kayaknya
iya kayaknya bagus
Iya ya, kayaknya bagus. Kayaknya ini aja deh, keren banget. Cocok nih.
Kalian suka surfing?
Iya, kami atlet surfing.
Sekarang tuh semua profesi udah bisa kali pakai jilbab.
Mereka semua tuh udah sadar.
Kalau jilbab itu nggak ada ngaruhnya buat aktivitas sehari-hari.
Jadi perenang aja bisa.
Apalagi jadi astronot.
Sekarang itu yang paling penting iman, akhlak,
tua klualan selisih
Ini.
Pastinya, pasti bonus.
Peluru.
niat dong dah dong dibawahward
bangka di tengah
masaknya rv rothux
yang sama ada
Berburu.
udah sebesar juga ya
iya makasih ya bang
Iya, saya sudah lama berjilbab.
Tapi ya begini, berhubung saya agak-agak tomboy dan senang berburu.
Jadi saya lebih memilih jilbab seperti ini.
Lebih praktis aja. Yang penting kan ketutup semua, ya kan?
Pada di mana sih?
Nah, eh, lo pada tuh dari tadi ke mana sih? Gue cariin juga.
Gimana? Sepatu basketnya udah dapet belum?
Kayaknya dia nggak beli deh. Soalnya kan dia nggak bisa milih.
Yang bisa beliin kan kita.
Ya udah, tenang aja. Nanti kita temenin.
Tapi kita cari baju seragam muslim dulu.
Kamu bingung kenapa? Coba jelasin ke aku.
Setiap orang yang hobinya sama kayak gue yang tadi gue temuin.
Pasti berjilbab semua.
Kayaknya gue kena hidayah deh, Put.
Coba dulu gak apa-apa kan, Put?
Ya Allah, Ana.
Islam itu agama yang gak mempersulit.
Kamu boleh kok coba, yang penting niat kamu bagus.
Daripada nggak sama sekali, gimana? Mau coba?
Tapi nanti kalau gue gak nyaman, boleh dibuka lagi kan?
Iya, yang penting kamu coba dulu ya.
Ini kayaknya yang panjang deh. Coba sini, Lin.
Nah, yang ini kayaknya cocok deh buat kamu.
Ih, Ana, pantes kok, pantes banget deh.
Pantes dari mana?
Udah kayak bencong pasar tau gak?
Ih, Mama gitu.
Aduh, mami gue bisa shock nih kalau ngeliat gue berjilbab kayak gini.
Pakai rok aja jarang.
Ana, mami kamu pasti bangga banget deh kamu pakai jilbab.
Soalnya kan setiap orang tua pasti bangga banget kalau punya anak yang berjilbab.
Apalagi kamu makin cantik sekarang.
Ih, cantikan gue kali. Gue artistik Kels.
Udah, udah. Mendingan kita cobain baju buat anak, gimana?
Gue jadi inget ya, kita kan sekarang anggota gengnya ini udah pada berjilbab semua.
Tim berjilbab aja tuh keren.
Ih, Ana kok pakai tim sih? Emang lo pikir tim olahraga pakai tim?
Bentar, gue pikirin dulu.
Oh, gimana kalau geng jilbab
Yang jilbab, cik. Eh, lu pikir ayam pakai jilbab?
Kalau jilbabers saja gimana?
Boleh, boleh, boleh ya? Boleh. Gimana kalau Jilbabers Lovers?
Iya tuh bagus.
Keren banget.
Yaudah, sekarang nama geng kita resmi ya, jadi Jilbabers Lovers. Ayo.
Satu, dua, tiga. Bismillah.